Wes, ora usah dipikir. Rumah kita ini lagi sudah bukan milik kita lagi.
Kita ini kan mau ke Jakarta. Mau ketemu sama bapakmu.
Ketemu ibu dulu ya.
Ayo cepet diberesin sing rapi to, Le.
Ayo, mau pergi kok ndak pamitan.
Tidak ada waktu lagi.
Aku harus cari kamu.
Tapi aku cari ke mana ya?
aku strategis di indonesia ya
Papa itu nggak kenapa-kenapa, Ma.
Cuman lagi mikirin pekerjaan di kantor.
Yang belum selesai.
Ya udah, tidur lagi yuk.
Udah Lebaran nih.
Seperti makan ketupat dong.
Lebaran apaan, Bon?
Kita berdua itu baru pulang dari masjid.
Lagi pula kamu tuh selalu mabuk-mabukan terus.
Apa kamu gak kasihan sama almarhum orang tua kamu?
Arwah bapak gue nih dari kuburan nih.
Doski happy juga tau gak lo?
Nggak tahu kan lo?
Ilmu lo belum nyampe, Joni.
Kapan sih, Bon?
Kalau gue udah nggak haus lagi ya kak.
Lo berdua lain kali kalau lagi sholat di masjid sini.
Lo doain sama Allah biar gue banyak rezeki ya gak?
Gue bikinin masjid ntar satu orang satu.
Jubahnya emas, Jack.
Jadi apa?
Kalau nggak ada duit, bisa lo jual lagi ya gak?
Kata Lek Mingan dia pernah ngeliat Haikal di Jakarta naik mobil loh, Mbah.
Nggak lihat tuh terus pergi.
Nggak pernah ketemu lagi.
Jadi benar toh.
Haikal itu tinggal di Jakarta.
Itu yang aku ndak jelas, Mbah.
Tinggal di Jakarta itu.
Mahal nggak ya?
Lah wong makan itu 5.000 itu cuma dapat nasi sama telur tok.
Belum lagi ongkosnya.
Mendingan juga di kampung, Mbah.
5.000 udah dapet macem-macem.
Buat.
Suratnya itu lengkap loh, Pak.
Saya juga berat menjual rumah ini.
Wong saya lagi butuh.
Mbah yakin mau jual rumah ini?
Nggak ada cara lain, Pak.
Mbah yakin mau ke Jakarta?
Yakin bekas menantu Mbah ada di Jakarta?
Di Jakarta itu besar dan rumit loh, Pak.
Di sana mau tinggal di mana?
Rencana saya mau numpang di rumahnya Sumingan.
Kalau ndak berhasil, berarti Mbah Tini pulang ke kampung.
Di sini mau tinggal di mana?
uang rumah ini sudah terlanjur saya beli lho mba
Rumah ini sudah terlanjur saya beli loh, Pak.

Sing penting sebelum aku mati.
Aku sudah bisa mempertemukan Haikal sama bapaknya.
Nanti bisa bayar.
Li.
nanti aku mau pergi
Wes, ora usah dipikir.
Rumah kita ini lagi sudah bukan milik kita lagi.
Kita ini kan mau ke Jakarta.
Mau ketemu sama bapakmu.
Ketemu ibu dulu ya.
Ayo cepet diberesin sing rapi.
Yo, mau pergi kok ndak pamitan.
Bahayanya sudah datang.
Aku ke Jakarta itu kan cuma sebentar.
Nah.
Dia juga balik lagi.
Balik ke mana?
Wong rumah ini bukan milik sampean lagi.
Kayak sama orang lain saja.
Terserah Mbak Tini.
Yang penting utangnya dilunasi dulu.
Supaya perginya enak toh, Mbah.
Kayak orang pergi haji aja atau umroh.
Jadi semuanya diselesaikan dulu.
Biar nanti di sana ndak ditagih lagi utangnya, Mbah.
Lah wong saya sekarang aja perlu duit kok.
Banyak bener sih.
Eh, Pak Lemu.
Simbah dikurangi.
Simba kan mau ke Jakarta.
Nggak boleh, Mbah.
Itu udah kalau lama.
Hutangnya sudah dilunasi semuanya.
Mudah-mudahan Haikal di Jakarta ketemu bapaknya.